Koalisi Masyarakat Sipil dari Forum Udara Bersih Indonesia atau FUBI.
Serta Komite Penghapusan Bensin Bertimbel atau KPBB.
Dalam waktu dekat akan melakukan gugatan class action.
Buntut dari polusi udara yang terjadi di ibu kota Jakarta.
Tak tanggung-tanggung nilai ganti rugi yang diderita masyarakat.
Untuk membayar biaya kesehatan diduga mencapai angka 51,2 triliun rupiah.
Ketua FUBI Ahmad Safrudin menyebutkan bahwa gugatan class action.
Yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 ini.
Akan dilayangkan ke industri serta pihak yang memiliki kebijakan.
Dalam pengendalian pencemaran udara.
Meski masih melakukan perhitungan kerugian,
Namun dirinya memprediksi nilai ongkos medis.
Akibat pencemaran udara mencapai 51,2 triliun rupiah per tahunnya.
Saat ini sudah ada 50 warga yang siap mendaftarkan gugatannya ke pengadilan.
Dengan terlebih dahulu memverifikasi bukti-bukti yang mereka miliki.
Ada Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 tentang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Di sana diatur ya bahwa masyarakat itu boleh mengajukan gugatan ganti rugi.
Atas kerugian yang diderita akibat kerusakan ataupun pencemaran lingkungan hidup ya.
Nah, ganti rugi itu bisa juga ditambah dengan imaterial gitu ya.
Katakan karena saya sakit ISPA, saya tidak masuk kerja.
Saya rugi, tidak memperoleh pendapatan sampai beberapa hari.